Banjir yang mengenangi Dusun Tugurejo, Desa Pait, Kecamatan Siwalan, Pekalongan, Jawa Tengah.
Sejak Sabtu malam lalu belum surut.
Sebagian warga pun masih mengungsi.
Menurut warga, banjir biasanya baru surut setelah seminggu.
Banjir kayak gini.
kurang lebih satu minggu
Satu minggu baru surut.
Harapannya ya semua masyarakat ya pengen nggak kebanjiran, itu jalan keluarnya bagaimana ya.
Guna mempercepat upaya penyaluran bantuan, kepolisian setempat menggelar patroli ke rumah-rumah warga.
Petugas mendistribusikan makanan kepada warga yang memilih untuk tetap bertahan di rumah meski terkepung air.
Kami dari Polres Pekalongan melaksanakan kegiatan patroli ke perumahan-perumahan warga yang terdampak banjir.
Termasuk sekalian tadi kita membagikan makanan berupa makan siang.
untuk mereka yang berada di dalam perumahan perumahan
Untuk warga yang tidak ikut mengungsi.
Menurut Camat Siwalan Siswanto, banjir yang merendam sebagian besar wilayah di Kecamatan Siwalan bagian selatan sudah mulai surut.
Namun berbeda dengan wilayah di bagian utara yang justru genangan airnya naik.
Beberapa desa yang terutama yang di sebelah selatan.
Kalau minggu kemarin Mejasem terendam begitu sudah mulai kering.
Sebelah utara, Blacanan, Depok.
Ini hampir sebagian ada kenaikan sekitar 10-15 cm ketinggian air, kemudian.
Dari data BPBD Kabupaten Pekalongan, banjir mengenangi 4 kecamatan.
Kepala Pelaksana BPBD Kabupaten Pekalongan Budi Raharjo mengatakan.
Sedikitnya 5.000 rumah tergenang air dengan ketinggian bervariasi.
Jumlah warga yang mengungsi tercatat 337 di tiga titik pengungsian.
Terbanyak di wilayah Kecamatan Siwalan.
Robi Bernardi, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.